Proses hukum kan ada mekanismenya ya, ada mekanismenya dan kita akan jalankan semua mekanisme itu.
Kalau kita memang tidak puas dengan putusan di tingkat pertama, ya kita upaya hukum ke banding, udah itu aja.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.